Terbongkarnya praktik dugaan suap penerimaan mahasiswa baru yang dilakukan oleh Rektor Universitas Lampung.
Dianggap sejumlah pihak sebagai bentuk nyata dari kapitalisme dunia pendidikan.
Jalur mandiri malah diperjualbelikan.
Namun tidak sedikit warganet di lini masa yang menganggap praktik ini biasa dilakukan.
Lantas mengapa korupsi yang merupakan perbuatan tidak bermoral masuk dalam celah di dunia pendidikan?
Bergabung bersama saya malam ini ada Koordinator Nasional Jaringan Pemantau Pendidikan Indonesia,
Abdullah Ubaid Matraji.
Pak Ubaid, selamat malam. Selamat malam, selamat malam. Dan kami informasikan kami juga sudah menghubungi pihak Kemendikbudristek untuk merespon kasus yang saat ini terjadi di Unila, namun belum mendapatkan tanggapan sampai dengan saat ini. Pak Ubaid, kalau kita membahas
Tapi bukan sekali dua kali dunia pendidikan tercoreng karena korupsi. Melihat kasus baru-baru ini terjadi, sebetulnya apa sih faktor-faktor besar yang memicu memuluskan praktik seperti ini di lingkungan pendidikan tinggi?
Ya, jadi kita sudah mengetahui bersama bahwa ada banyak praktek-praktek korupsi di dunia pendidikan.
Jadi dunia pendidikan termasuk perguruan tinggi merupakan sektor yang rawan korupsi ya.
Beberapa keterangan kpk.
Kemudian teman-teman CSO menunjukkan bahwa sektor pendidikan merupakan ladang terbesar kedua yang rawan korupsi di situ.
Nah, termasuk di dalamnya adalah soal pendanaan perguruan tinggi.
Nah, perguruan tinggi ini benar, ini menjadi ladang yang empuk subur tindakan korupsi ini karena.
Memang kita sudah tahu bahwa perguruan tinggi kita ini.
Mengarahnya adalah pada perguruan tinggi negeri berbadan hukum atau yang disebut sebagai PTNBH.
Di mana kalau kita tahu bagaimana sejarah dulu status PTNBH ini.
Dulu sejarahnya adalah itu masyarakat sipil melakukan judicial review menentang terhadap status perguruan tinggi ini berubah menjadi PTNBH.
Dengan berubahnya perguruan tinggi menjadi.
Perguruan tinggi berbadan hukum, maka benar yang tadi dikatakan bahwa perguruan tinggi ini sudah masuk ke dalam liberalisme pendidikan.
Di mana soal privatisasi dan komersialisasi pendidikan itu menumbuhkan budaya korupsi di dalamnya.
Jadi pendidikan tidak lagi menjadi barang publik, tapi menjadi barang privat.
Dengan begitu maka biaya pendidikan pun.
Diserahkan pada mekanisme pasar.
Nah, inilah celakanya dan bencana menurut hemat kami adalah soal perubahan status perguruan tinggi menjadi perguruan tinggi negeri berbadan hukum ini.
Sehingga praktek-praktek komersialisasi kemudian ini mampu melahirkan ketidakadilan dan juga mendiskriminasi calon-calon mahasiswa yang tidak punya cukup uang untuk bisa masuk kuliah.
Kalau melihat praktik ini ada demand, ada supply.
Angkanya ada 100 juta sampai dengan 350 juta rupiah untuk penerimaan mahasiswa jalur mandiri begitu.
Melihat angka ini di Lampung, kalau ini sudah bukan lagi rahasia umum.
Artinya di kota-kota besar angka ini jauh akan lebih tinggi begitu.
Kalau kita bandingkan dengan pendaftaran mahasiswa jalur mandiri yang biasanya angkanya hanya ratusan ribu rupiah pendaftarannya.
Sudah diserahkan pada mekanisme pasar dan kita tahu bahwa supply dan demand-nya ini nggak seimbang gitu ya.
Jadi peminat orang yang mau, calon mahasiswa yang mau masuk perguruan tinggi, ini jumlahnya besar.
Sementara kuota kursinya sangat terbatas.
Nah, ketika kuota kursinya sangat terbatas, mau tidak mau yang terjadi adalah rebutan.
Ya. Nah, ketika rebutan, maka orang akan berlomba-lomba bagaimana supaya.
Anaknya atau calon mahasiswa itu bisa masuk ke kampus.
Jadi orang tua itu ya merem saja.
Bagi orang tua yang punya kelebihan uang misalnya, mereka akan merem saja itu.
Berapapun nilainya, berapapun biayanya akan dibayar supaya anaknya bisa masuk perguruan tinggi.
Sementara anak-anak yang punya kompetensi bagus, anak-anak yang berkualitas dengan sendirinya akan tergeser dengan jalur mandiri ini.
Karena itu kita sebut sebagai jalur mandiri ini adalah jalur gelap.
Karena tidak jelas kuota yang tersedianya berapa.
Kriteria penerimanya siapa?
Besaran sumbangannya berapa juga nggak jelas.
Karena ya besar-besaran saja.
Siapa yang bisa nyumbang dengan angka nominal yang lebih fantastis, lebih besar.
Itu pasti akan dikasih karpet merah oleh kampus jalur mandiri ini.
Pak Ubaid, kalau melihat praktik ini dilakukan oleh salah satu rektor begitu.
Pimpinan tertinggi, pejabat tinggi di universitas tersebut, di PTN tersebut.
Apa ada tekanan kah? Kita tidak tahu berapa pendapatannya sebagai seorang rektor sampai harus membuka jalur seperti ini.
Membayar lewat jalur pribadi untuk bisa memasukkan anaknya di universitas tersebut.
Ya, yang jelas soal motif nanti bisa didalami.
Langsung terkait dengan apa motif dari kampus dan juga Pak Rektor.
Tetapi lingkungan ya.
Lingkungan perguruan tinggi berbadan hukum.
Itu adalah bagaimana kampus bisa menyerap dana sebanyak banyaknya di luar yang bersumber dari negara ya.
Dalam konteks kampus negeri.
Dan negara memberikan keleluasaan kepada kampus-kampus yang berstatus badan hukum.
Atau kampus-kampus yang berstatus badan layanan umum seperti yang di Unila ini.
Untuk melakukan fundraising.
Membuka jalur mandiri yang bebas.
Tidak ada pembatasan soal bangku.
Tidak ada pembatasan soal besaran sumbangan dan seterusnya.
Inilah yang dimanfaatkan oleh pihak-pihak kampus.
Secara tidak bertanggung jawab sebagai jalur ugal ugalan.
Untuk melakukan pemerasan ya.
Terhadap calon mahasiswa.
Pemerasan terhadap orang tua.
Karena ini hubungan relasi yang saling menguntungkan gitu.
Orang tua yang punya uang banyak.
Kalau mengandalkan kompetensi anaknya.
Kemungkinan besar tidak masuk.
Maka dia akan menggunakan jalur-jalur seperti yang dipraktekkan di Unila ini.
Mereka menggunakan sumbangan sebesar-besarnya.
Untuk mendapatkan jaminan.
Jadi jalur mandiri ini ada jalur gelap.
Jalur ugal-ugalan yang dimanfaatkan oleh pihak kampus.
Untuk menumpuk ya.
Pundi-pundi keuangan baik secara pribadi maupun secara kolektif.
Kalau kita tahu jalur mandiri ini sejak awal kan dirancang sebagai apa?
Media penerimaan mahasiswa baru yang mungkin kurang mampu begitu.
Kenapa kemudian pada akhirnya menyimpan?
Sejak kapan JPPI mengendus ada penyimpangan ini?
Dan tidak ada transparansi soal jalur mandiri ini?
Ini sudah lama sekali kita mengendus bahwa jalur mandiri ini adalah jalur yang gelap.
Dijadikan ajang, dijadikan ladang korupsi ya.
Jadi ini sama sekali bukan dijadikan apa namanya jalur anak-anak yang tidak mampu.
Sebelumnya kan sudah ada.
Kemudian ada S.
Ini adalah proses-proses yang menurut saya jauh lebih transparan dan akuntabel.
Meskipun ada beberapa kritik terkait dengan dua mekanisme ini.
Tetapi kenapa kemudian ada jalur mandiri?
Yang ini jelas.
Ini dijadikan ladang korupsi di beberapa kampus.
Laporan dari masyarakat.
Ini tidak hanya terjadi di Unila ya.
Dugaan juga terjadi di kampus-kampus lain.
Tetapi sekali lagi.
Kami pelaku masyarakat sipil.
Mahasiswa, dan juga orang tua.
Sangat susah untuk membuktikan keberadaan jual beli bangku kursi di kampus ini.
Karena transaksinya ini nggak ada jejak.
Kemudian para pelakunya juga saling menguntungkan.
Sehingga ketika kita mau melakukan pelaporan.
Atau misalnya yang seperti disarankan oleh KPK ada jaga kampus misalnya.
Kita tidak punya bukti yang cukup kuat gitu.
Kalau kita tidak punya bukti yang cukup kuat.
Kita bisa dituntut balik.
Dan itu bisa berdampak buruk bagi calon mahasiswa dan juga mahasiswa yang melakukan proses pemantauan semacam ini.
Nah, inilah yang menjadi.
Bencana kita bersama.
Problem hukum ya.
Sebagai status berbadan hukum gitu.
Di mana perguruan tinggi tidak lagi menjadi.
Seluruh rakyat Indonesia bisa mengakses.
Menjadi liberalisme pendidikan yang diserahkan kepada mekanisme pasar.
Sehingga yang bisa mengenyam.
Dunia pendidikan di kampus adalah.
Orang-orang yang punya uang lebih.
Kalau kita lihat.
Masyarakat sipil tadi.
Pak Ubaid menyebutkan masyarakat sipil ini agak sulit membuktikan.
Adanya praktik praktik seperti ini di lingkungan pendidikan tinggi.
Bagaimana kemudian pemerintah
Mereka jelas punya hak.
Punya akses untuk bisa membuktikan atau.
Hal-hal seperti ini penerimaan mahasiswa baru.
Apakah juga sulit dilakukan oleh pemerintah?
Pemerintah sangat memungkinkan untuk melakukan ini ya.
Kita mendukung supaya.
Seperti yang dilakukan KPK.
Melalui operasi tangkap tangan.
OTT ini kan tidak langsung.
Mereka punya tool untuk melakukan itu.
Ada pengawas internal.
kita juga sangat menyukai
Kita juga sangat menyayangkan sekali.
Kenapa pengawas internal?
Pengawas internal di.
Kementerian Pendidikan dan Perguruan Tinggi misalnya.
Tidak mampu mengendus.
Kasus ini tuh nyata gitu ya.
Banyak calon mahasiswa.
Sangat tercium ya.
Sangat bisa tercium.
Nggak kelihatan ini ya.
Nggak ada kuitansinya.
Gimana kita memastikan.
Kita sangat mengapresiasi.
Karena KPK punya tool yang sangat banyak.
Mekanismenya pun mekanisme.
OTT gitu ya.
Keterbatasan masyarakat sipil.
Untuk melakukan itu.
Di dunia kampus.
Itu belum ada.
Ekosistem yang cukup kuat.
Pencegahan korupsi itu.
Dibangun sebuah sistem ya.
Adalah.
Yang dilakukan oleh.
Sekitar kampus ya.
Sebelum kasus ini.
Kita sering banyak ya.
Lalu mereka dipanggil.
Suara yang berbeda.
Ini berdampak buruk.
Kalau dikatakan sebagai korban.
Ini kan sebetulnya.
Mungkin bukan permintaan mereka.
Ini adalah tadi.
Pemerasan terhadap orang tua mereka.
Agar bisa mendapatkan kursi.
Di universitas tersebut.
Terhadap anak-anak ini.
Nantinya ada perasaan.
Untuk mahasiswa lainnya.
Yang sudah tepat.
Jalur mandiri ini.
Anak-anak yang punya kompetensi.
Tetapi tidak punya cukup uang.
Sehingga mereka tersisih. Gitu kan.
Ini mereka adalah.
Korban kedua adalah.
Perguruan tinggi itu.
Mencari uang lebih.
Untuk bisa masuk.
Korban yang kedua.
Ini adalah memang.
Ini tidak bisa kita katakan.
Memanfaatkan jalur ini ya.
Memanfaatkan jalur ini.
Daftar di jalur pertama.
Mereka hanya menggunakan.
Untuk bisa masuk kampus.
Terima kasih banyak.
Mengenai informasi ini.